September, pekerja migran Indonesia termasuk asal Jawa Timur yang akan pulang hanya
Bisa masuk lewat dua jalur udara dan pelabuhan di luar Jawa Timur.
Timur. Di Bandara Soekarno-Hatta Tangerang dan Manado,
Serta Pelabuhan Batam dan Nunukan. Meski demikian, Rumah Sakit Lapangan Indrapura Surabaya yang juga merawat pekerja migran asal Jatim tetap akan terus beroperasi.

jadi nanti kita akan lihat memang dari kemenkes sempat ada rencana
Setelah Desember ada dua opsi bagi Rumah Sakit Lapangan Indrapura. Diteruskan atau jadi rumah sakit.
Khusus infeksi. Sudah ada, oke. Ini kan statusnya kan pinjam ya, pinjam pakai ya kita. Jadi rumah sakit lapangan ini sebenarnya bangunannya miliknya Kemenkes dan mungkin suratnya akan berakhir di bulan Desember. Jadi nanti kita akan lihat, memang dari Kemenkes sempat ada rencana untuk menjadikan lapangan Indrapura ini ke depan menjadi rumah sakit khusus infeksi ya. Tapi sambil menunggu kepastian tersebut.
Dan karena kita masih belum deal untuk perpanjangan penggunaannya.
Jadi memang ada kemungkinan bisa dilanjutkan di situ.
Atau bisa dilanjutkan ke BPWS.
Yang selama ini kan sekarang sudah dipakai untuk ini ya,
Untuk karantina dari para pekerja migran.
Selama ini, selain merawat pasien COVID-19 umum dengan kondisi ringan dan sedang,
Rumah Sakit Lapangan Indrapura Surabaya sudah merawat lebih dari 1.400 pekerja migran.
Dengan tingkat kesembuhan.
98%.
Tim Liputan CNN Indonesia.